Pesawat-pesawat TNI Angkatan Udara berlatih tempur di atas langit kota Pacitan pada Rabu siang.
Aksi manuver pesawat-pesawat TNI AU itu cukup menjadi perhatian warga sekitar.
Pesawat Skadron Udara 15 jenis Golden Eagle milik TNI AU melakukan latihan tempur dengan bermanuver di atas langit Pacitan, Jawa Timur.
Tak hanya melakukan teknik terbang rendah di atas daerah musuh.
Dua pesawat tempur andalan Lanud Iswahyudi ini juga melakukan pengeboman sasaran dari atas pesawat menuju sebuah sasaran di lepas pantai.
Latihan tempur TNI Angkatan Udara ini menjadi tontonan warga Pacitan.
Adapun tujuan dari latihan ini untuk meningkatkan dan menyiapkan profesionalisme personel TNI Angkatan Udara.
Sekaligus mengantisipasi tantangan ke depan dalam menjaga keamanan NKRI.